Kami juga sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan kuasa hukum PT Tirta Investama, Bapak Farid Nasution.
Pak Farid, selamat sore. Ini tanggapan Anda terkait dengan gugatan yang dilayangkan oleh KPPU terhadap Aqua dan juga perusahaan, tanggapannya sejauh ini bagaimana, Pak?
Baik, terima kasih. Selamat sore, Pak.
Ini jadi memang yang kita ketahui berdasarkan sistem websitenya dari MA sudah diputus.
Tapi sampai saat ini kami sebagai kuasa hukum masih belum terima relas putusannya.
Sehingga kita juga bisa belum tahu isinya putusannya seperti apa yang secara lengkap gitu.
Sehingga dengan demikian kita juga belum bisa ngasih komentar terkait dari putusan Mahkamah Agung ini.
Jadi kalau boleh kami menghimbau kita tunggu aja dulu prosesnya, kita tunggu putusan lengkapnya seperti apa.
Nanti baru kemudian kami akan baru bisa berkomentar terhadap putusan Mahkamah Agung tersebut. Oke, jadi PT.
Masih belum ingin memberikan komentar terkait gugatan.
Sejauh ini juga sudah dilakukan oleh penyelidikannya oleh KPPU? Ya, kita belum bisa komentar karena kita belum melihat putusannya, kita belum baca, jadi kita nggak bisa komentar apa pun karena ya belum ada gitu, Pak.
Kalau langkah atau strategi yang akan diambil nanti ke depan.
Depannya untuk menyikapi putusan MA yang mungkin nanti akan Anda segera dapatkan, bagaimana Pak Farid? Pastinya akan bergantung dari isi putusannya ya. Jadi di saat ini juga kita belum bisa menentukan apa pun, kita harus pelajari dulu. Dari situ nanti baru kemudian kita akan tentukan langkah selanjutnya.
Baik, Pak Farid Nasution, ini kuasa hukum dari PT Tirta Investama.
Untuk sementara mungkin terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Dan kita akan nanti sama-sama melihat perjalanan dari kasus atau dugaan adanya persaingan tidak sehat yang dilakukan oleh PT Tirta Investama.
Ini yang diajukan atau dilayangkan oleh pihak KPPU.
Terima kasih Pak Farid Nasution dan juga sebelumnya ada dari KPPU ada Guntur Saragih.